Rocky Gerung meminta maaf atas terjadinya kegaduhan publik setelah mengkritik keras Presiden Joko Widodo dalam sebuah konten video YouTube.
Ia menyebut permintaan maaf ini disampaikan bukan atas kritiknya kepada Presiden,
Melainkan kegaduhan publik yang menciptakan pro dan kontra terhadap kasus ini.
Rocky Gerung menegaskan kritik tajam yang dilontarkan kepada Presiden bukanlah penghinaan terhadap individu Joko Widodo.
Karena itu menurutnya sah saja mengkritik sejumlah kebijakan presiden sebagai pejabat publik.
Khususnya terhadap dua kebijakan utama, pemindahan Ibu Kota Nusantara dan Omnibus Law.
Rocky juga menyatakan imbas pernyataannya tersebut, kegiatan akademisinya di berbagai kampus terhalang.
Karena ia mendapat persekusi baik secara langsung maupun tak langsung.
Ia menyayangkan kegaduhan yang terjadi karena sudah sering mengkritik pejabat negara tanpa bermaksud menghina pejabat tersebut.
Kasus ini kemudian membuka perselisihan di publik antara yang pro dan kontra.
Nah, itu yang membuat kehebohan. Kehebohan itu bisa ditafsirkan sebagai keonaran secara hukum itu.
Nah, saya minta maaf terhadap keadaan hari ini yang menyebabkan perselisihan itu berlanjut tanpa arah.
Tentu saya merasa, kok ini kenapa nggak bisa diselesaikan secara hukum?
Jadi sekali lagi saya menyesalkan bahwa persoalan hukum.
Yang dari awal saya katakan ini adalah kritik saya terhadap Presiden Jokowi yang saya ucapkan dengan sangat tajam.
Dan biasanya saya lakukan itu di mana-mana itu.
Saya tidak mengkritik atau menghina Jokowi sebagai individu, tidak.
Selain itu, Rocky Gerung juga menanggapi pernyataan Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko.
Ia menyatakan siap pasang badan untuk Presiden Joko Widodo.
Kritik tajam yang dilontarkan Rocky pada sebuah konten YouTube.
Rocky menyebut bahwa pernyataan Muldoko bagaikan seorang preman.
Yang tak mencerminkan pernyataan seorang pejabat negara.
Karena kritiknya terhadap kebijakan publik di era Joko Widodo.
Direspon dengan diksi pasang badan untuk Jokowi.
Akan pasang badan. Tentu. Jadi saya bertanya, Pak Moeldoko ini relawan statusnya juga. Karena bahasanya sama, kami.
Badan. Padahal Pak Moeldoko itu pejabat publik yang mestinya dengan dingin mengatakan bahwa.
Oke, ada problem, mari kita selesaikan secara argumen atau secara hukum itu.
Pasang badan artinya itu bukan bahasa dasar dari seorang pejabat publik kan.